Dugaan pemerasan KPK kepada Pak Mentan ini Presiden melihatnya seperti apa, Pak?
Ditanyakan aja ke aparat penegak hukum, ke KPK atau ke mana.
Kepolisian.
Ya. Pak, sekiranya nanti belum jelas.
Sampai sekarang kan belum mengumumkan tersangkanya siapa. KPK kan belum mengumumkan.
Tanyakan ke KPK, masa tanyakan ke saya.
Bapak baiknya transparan atau bagaimana sih, Pak?
Tanyakan ke KPK, jangan tanyakan ke saya.